Sampaikan Mbak Lulu ya terkait dengan kemanfaatan apa yang akan diterima oleh masing-masing.
Kelas sosial masyarakat atau ya pekerja gitu ya, pekerja penerima upah.
Suaranya tidak terdengar, Pak. Ya, boleh agak dideketin, Pak, suaranya, Pak. Nah, saya nggak bisa kena. Takut.

Ini terkait dengan pertanyaan apa kemanfaatan yang akan diterima oleh peserta Tapera.
Baik itu pekerja penerima upah maupun pekerja mandiri.
Yang pertama saya jelaskan dulu bahwa mengacu pada indeks keterjangkauan residensial.
Harga rumah dikategorikan terjangkau apabila tidak lebih dari 3 kali penghasilan rumah tangga dalam setahun.
Kondisi saat ini pada 12.
Provinsi di Indonesia, ini data ya.
Masyarakat masih sangat sulit untuk menjangkau kepemilikan hunian dengan harga yang terjangkau.
Bahkan di beberapa provinsi yang populasinya tinggi seperti di Jawa dan Bali.
Angka keterjangkauan residensialnya sudah di atas 5 atau sangat tidak terjangkau.
Permasalahan ini terjadi di hampir semua segmen baik MBR, kelas menengah maupun pekerja kelas atas.
Nah, dari sini kemudian Tapera hadir.
Sesuai amanah Undang-Undang Nomor 4 2016 tentang Tapera. Ya.
Untuk meningkatkan kemampuan atau affordability masyarakat untuk menjangkau harga rumah tersebut.
Melalui penurunan suku bunga yang pada akhirnya menurunkan besaran angsuran bulanan peserta.
Jadi perhitungan kami, teman-teman bisa lihat ilustrasi. Ya.
Terdapat selisih angsuran sebesar sekitar 1 juta per bulan.
Rumah ya, susun ya dengan asumsi harga 300 juta.
Kalau ya memakai KPR komersial, angsurannya kurang lebih 3,1 juta per bulan.
Nah, kalau KPR Tapera itu hanya 2,1 juta per bulan.
Karena sebelum mendapatkan benefit atau manfaat, peserta harus nabung.
Untuk menunjukkan apa kemampuan kapasitinya dalam mengangsur.
Ya. Jadi secara tidak langsung dengan menjadi anggota Tapera dia nabung setahun, ngajukan KPR.
Itu meningkatkan bankability dari peserta.
Cukup dengan melihat dari track recordnya dia nabung selama setahun.
Jadi lebih hemat sekitar 1 juta per bulan dibanding KPR komersial.
Yang dapat digunakan ya untuk kebutuhan-kebutuhan lainnya dari peserta.
Ditambah lagi di akhir masa kepesertaan, ya, selain ngangsur, 2,1 juta ini ngangsur dan plus tabungannya.
Peserta akan memperoleh benefit pengembalian tabungan beserta hasil pemupukannya.
Yang 3,1 juta kalau angsuran komersial itu udah angsuran doang, nggak pakai tabungan.
Ini 2,1 udah plus tabungan yang akan dikembalikan pada saat masa KPR-nya selesai.
Untuk itu, ya, untuk peserta ASN.
Juga kami harapkan di forum ini ya.
Dan juga pemberi kerja untuk melakukan updating data peserta melalui portal kepesertaan di website Tapera.
Dan kemanfaatan. Bicara mengenai siapa saja peserta Tapera ini masih juga menjadi perbincangan di ruang publik, Pak.
Siapa saja pesertanya, wajib atau tidak sebenarnya.
Mekanisme pembagian beban iurannya seperti apa?
Pengelolaan dana dan juga penyalurannya.
Serta tadi kami sudah melihat simulasi.
Wajib atau enggak kan itu pertanyaan. Ya.
Kalau melihat substansi Undang-Undang Nomor 4 2016 tentang Tapera,
Harus dipahami, tidak semua pekerja diwajibkan menjadi peserta Tapera.
Hanya yang pendapatannya lebih dari.
Upah minimum. Di bawah upah minimum.
Tidak wajib menjadi peserta Tapera.
Oleh karena itu, dalam memperhitungkan target kepesertaan,
Kami juga sudah melakukan benchmarking kepesertaan ke beberapa lembaga existing.
Seperti PT Taspen untuk klaster ASN.
Kemudian BPJS TK untuk segmen swasta dan pekerja mandiri.
Untuk menjawab pertanyaan juga isu yang beredar, Pak.
Bagaimana pekerja yang tidak membutuhkan pendanaan dari Tapera?
Namun diwajibkan untuk bayar iuran bagi yang sudah punya rumah.
Kenapa juga kemudian diwajibkan dan apa manfaatnya?
Ini juga konsepsi dari Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2016.
Tadi Bapak Kepala Staf Kepresidenan sudah menyampaikan.
Kesenjangan kepemilikan rumah di Indonesia masih sangat tinggi.
Saat ini di angka 9,95 juta orang atau keluarga tidak memiliki rumah.
Sementara kemampuan pemerintah dengan berbagai skema subsidi dan fasilitas pembiayaan.
Menyediakan kurang lebih 250 ribu rumah.
Pertumbuhan demand setiap tahun, ini data statistik juga.
700 ribu sampai 800 ribu keluarga baru yang belum punya rumah.
Jadi kalau hanya mengandalkan pemerintah saja.
Rumah ya, dari hasil pemupukan tabungannya sebagian digunakan.
Terjaga di level yang paling lebih rendah dari bunga komersial. Saat ini 5%. Ya, nanti perlu ada kajian lebih lanjut.
Ya. Jadi kenapa harus ikut nabung? Ya tadi prinsip gotong royong di undang-undangnya itu.
Pemerintah, masyarakat, yang punya rumah, bantu yang belum punya rumah.
Nah, kalau itu bisa dikonstruksikan dalam KPR kan sangat mulia sebenarnya.
Operasionalnya di PP 25 dan PP 21 yang sebenarnya substansinya bukan menyangkut perubahan PP 25.
Itu kan indah sekali.
Gotong royong tadi antara masyarakat dan pemerintah untuk mendeliver output perumahan.
Dalam rangka ngejar kesenjangan pemilu rumah itu akan semakin bisa terkejar.